Berbagai cara dilakukan seorang wanita untuk tampil cantik.
Salah satunya adalah dengan sulam bedak.
Selain praktis digunakan, sulam bedak juga dapat meningkatkan kecerahan kulit wajah.
Perawatan kulit wajah dengan sulam bedak dihadirkan oleh salah satu klinik kecantikan.
Di sebuah komplek pertokoan di Jalan Raya Diponegoro, Sidoarjo.
Sulam bedak sendiri berkhasiat menambah kecerahan dan kekenyalan kulit wajah.
Untuk pemakaiannya, sulam bedak menggunakan alat yang hampir sama dengan alat membuat tato.
Bedanya, jarum yang digunakan berukuran sangat kecil atau nano.
Sedangkan bahan-bahan yang dipakai semuanya alami.
Mengandung zat zat yang dibutuhkan dan bermanfaat bagi kulit wajah.
Seperti zinc, vitamin C, dan protein-protein lainnya.
Kalau pakai bedak itu kan lebih warna cerahnya itu.
Lebih jauh dari warna kulit aslinya sendiri.
Tapi kalau ini, kalau Baby Glow hanya lebih cerah setingkat dari warna kulit aslinya.
Perawatan sulam bedak diawali dengan pembersihan wajah dari kotoran dan kulit kulit mati.
Lalu diberikan krim anestesi untuk menangkal rasa sakit saat proses sulam bedak.
Selanjutnya, kulit diberikan zat zat dan vitamin yang dicocokkan dengan kondisi kulit masing masing.
Dan dilanjutkan dengan pemberian bedak khusus secara merata di seluruh bagian wajah.

Untuk lebih menambah penyerapan vitamin dan protein-protein ke dalam kulit wajah.
Selain menambah kecerahan kulit wajah, sulam bedak mulai digemari karena bisa memangkas waktu make up sehari-hari.
Karena tidak perlu lagi menggunakan alas bedak.
Karena memang lebih praktis, jadi saya nggak perlu pakai foundation lagi.
Jadi tinggal touch up bedak, sudah kelihatan cerah muka saya.
Untuk bisa mendapatkan perawatan ini, Anda cukup mengeluarkan biaya 1 jutaan rupiah.
Untuk satu paketnya.
Bagaimana, Anda tertarik untuk mencoba?